Kurang lagi sebelah sini.
Kejadian hari ini pasti bikin Rena jadi trauma.
Gue harus hibur Rena.
Biar dia senyum lagi.
Saya baru turunin Bu Rosa dan Jessica di halaman teras rumah, Pak.
Terima kasih ya, Pak.
Nino.
Semoga kerjasama kita bisa lancar dan panjang ke depannya.
Kalau begitu saya permisi dulu ya. Ya.
Hati-hati, Pak.
Sampai ketemu lagi.
Alhamdulillah semuanya lancar.
Catherine, tolong kamu bikin appointment dengan.
Oh, baik, Pak.
Pak Nino kenapa minta dibuatin janji sama pengacara ya?
Ada masalah apa ya?
nggak nggak apa hahu
Ketemu mama.

saya ya sudah sampai

Yaudah, saya keluar sekarang ya sama Rena.
Kita keluar yuk.
Saya taruh di sini ya.
Sini, pelan-pelan sayang.
Ada delman, Pa.
Iya, ada delman.
Ini papa kasih kejutan delmannya untuk Rena.
Makasih ya, Pak.
Itu yang pesan.
Pak Riza buat Rena.
Bilang makasih dulu sama Riza.
Makasih, Om Riza.
Kamu cepet juga, Za. Pesan ini di rumahnya.
Yang punya delman tetangga saya, rumahnya dekat sini.
Oh iya, ini kan saya sama Rena mau naik delman.
Kamu tolong bawa mobil saya ke rumah sakit sejahtera ya.
Mobil saya parkir di pinggir jalan situ.
Kita ke rumah sakit naik delman ya.
rumah sakitnya dekat kok
Duduk dekat abang.
Kok belum datang-datang ya?
Tunggu sebentar lagi aja.
Aku telepon ya.
Mulai hari ini papa nggak akan biarin Rena takut.
Rena gak mau buat mama jadi sedih kan?
Tadi papa minta tolong ya.
Mas, kamu di mana sih?
Kok kamu gak nyampe-nyampe?
Tadi tiba-tiba Rena kepengen naik delman.
Iya, naik delman.
Ini saya naik delman menuju rumah sakit sama Rena.
Nih, kamu lihat.
Nih kalau mau ngomong sama Rena ya.
Ya udah, hati-hati ya.
Mama tunggu di sini ya.
Ternyata lama karena Rena pengen naik delman.
Iya, tadi mama denger.
Aduh, bikin aku khawatir loh.
Udah kamu tenang sayang.
Udah, sekarang kamu istirahat ya. Oke.
Boleh Papa minta handphonenya?
Udah istirahat ya.
Oke, sebentar Papa turun dulu.
Aduh, aduh, aduh.
Terima kasih banyak ya, Pak ya.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Rezeki buat Bapak.
Kan Bapak udah bantu saya yang terima kasih.
Sampai rumah sakit.
Yuk, bisa jalan?
Sakit, Pak, kaki aku.
Papa lihat ya.
Kasian kakinya Rena bengkak.
Ini sebelum ketemu mama kita periksa dulu ya.
Mumpung di rumah sakit ya.
Sini sini papa.
Papa daftar dulu ya.
Ada yang bisa kami bantu?
Saya mau daftar ke dokter anak ya.
Dengan dokter siapa?
nama anaknya siapa
rena putri alia
rina putri alia
rina putri alia
rina putri alia
rina putri alia
rina putri alia
Silahkan tunggu di depan ruang praktek Dokter Michelle di lantai 1 ya, Pak.
Nanti akan dipanggil kembali.
Terima kasih banyak ya.
Kita periksa dulu ke Tante Michi ya.
Pak Ari Wibowonya bisa jam 2, jadi udah saya schedulein Bapak untuk bertemu.
Terima kasih ya.
Pak, mohon maaf sebelumnya kalau saya boleh tahu, ini perihal apa ya, Pak?
Karena tadi ditanya sama asisten beliau.
Saya cuma pengen tahu soal kelalaian pengawasan orang tua terhadap anak.
Saya ingin tahu pandangan dari sisi hukumnya seperti apa.
Ya sudah, nanti saya sampaikan.
Makasih, Kat.
Pak, kira-kira besok saya bisa izin untuk nggak ke kantor?
Iya, jadi besok itu saya mau ada prewed, Pak.
Serius? Selamat, selamat, selamat, congrats ya.
Kalau hari ini kamu juga kerjaan udah kelar, kamu juga bisa pulang.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Andin lagi dirawat juga soalnya.
Tensinya naik, jadi harus banyak istirahat.
Ya, itu riskan banget sih buat ibu hamil.
Jadi dia perlu istirahat.
Tante Michi periksa ya.
Sus, tolong ambilin stetoskop saya ya.
Ya, makasih ya.
Di sebelah mana?
Tadi sempat keserempet motor.
Ya ampun, kasihan banget. Mana aja yang sakit, coba Tante Michi lihat.
Tangan aku sakit, Tante.
Kaki aku sakit.
kaki aku sakit
Kepala aku agak pusing.
Coba Tante Michi periksa sebentar ya sayang ya.
Rena sekarang tarik nafasnya pelan-pelan.
Oke, tarik nafas lagi.
Rena ada ngerasa sesek nggak?
Al, untuk mastiin keadaan Rena, sebaiknya Rena harus di ronsen.
Aku kasih surat rujukannya sebentar. Iya. Bentar ya, sayang ya.
Boleh tolong siapin kursi roda buat Rena?
Kalau bisa Andin jangan sampai tahu dulu ya.
Saya nggak mau soalnya nanti kepikiran Rena jadi tensi naik lagi.
Kursi roda. Ya, yaudah, Rena sekarang naik kursi roda ya.
thank you siap
Ya, sama-sama Al.
Selamat siang, Mbak.
Saya Eldino Prasetya, saya ada janji dengan Pak Ari.
Baik, Pak, Bapak silahkan masuk ke ruangan Pak Ari.
Ke sana ya. Iya, Pak. Makasih.
Jadi seperti itu kejadiannya.
Secara hukum apa ada celah?
Buat saya mengajukan laporan.
Atas apa yang sudah dilakukan.
Aldebaran soal pengawasan terhadap Rena.
Sebenarnya, untuk melaporkan kelalaian orang tua asuh.
Tidak sesederhana itu, Pak Nino.
Harus ada bukti kuat dan kejadian yang berulang.
Ditambah lagi, biasanya ada unsur kekerasan.
Dari cerita yang Pak Nino sampaikan ke saya,
Saya yakin tidak ada unsur kekerasan terhadap Rena.
pertanyaan yang saya inginkan adalah

apakah rina akan menangkap pak ari
apakah rina akan menangkap pak ari

apakah rina akan menangkap pak ari
Ya kalau bicara mengenai unsur kekerasan.
Memang tidak ada, tapi.
Kejadian itu sangat membahayakan nyawa Rena.
Rena itu hampir tabrak motor, Pak.
Harus selalu melihat anaknya.
Dengan kejadian seperti itu artinya kan ada terjadi kelalaian.
Saya tahu, tapi hal itu bukan sepenuhnya.
Unsur kelalaian dari Pak Aldebaran.

Karena saat Reina turun dari mobil.
Pak Al itu ada di sekitarnya.
Jadi sebenarnya itu bukan hal yang disengaja oleh Pak Al.
jadi sebenarnya itu bukan hal yang disengaja oleh pak al
Karena itu, menurut saya.
Pak Nino dalam hal ini tidak bisa berbuat banyak, Pak.

kalau gitu terima kasih
Silakan, Pak.
Kalau aku nggak bisa melakukan apa apa lewat jalur hukum.
Aku harus pastikan Rena aman dengan caraku sendiri.
Kita masih lama kan di sini?
Masih kayaknya, kenapa?
Kalau gitu aku ke apotek dulu sebentar ya.
Aku mesti beli obat kamu.
Obat kamu tuh tinggal beberapa butir aja.
Siapa tahu di sini ada.
Oh ya boleh.
Udah bikin papa sama mama nunggu lama di sini.
Gak ada orang tua yang ngeluh jagain anaknya.
Jadi punya banyak waktu sama kamu.
Kan?
aku mau pergi
aku mau pergi
Iya, Pak.
Oh iya.
Aku udah lama loh gak ketemu sama dia.
Elsa baik-baik aja.
Jujur papa senang lihat.
Perubahan Elsa sekarang.
Dia lebih kuat, lebih mandiri.
Dan lebih tanggung jawab.
Hukumannya dengan ikhlas.
Dan itu jujur.
Itu bikin papa bangga sekali.
Aku juga udah ketemu sama anaknya Elsa kan.
Ya, lucu banget ya.
Nanti kalau misalkan anak aku udah lahir.
Nanti main bareng ya sama Keisha.
Kita bawa hasil ronsennya untuk diperiksa dokter Michelle ya, Pak.
Sebentar ya, Bu.
Saya siapkan dulu obatnya.
Kenapa Rena pakai kursi roda ya?
Aku samperin aja deh.
Ini obatnya sudah siap.
Ya, udah gak ada mereka.
Apa udah ke ruangannya Andin ya?
Jadi ini hasil ronsennya menunjukkan gak ada patah tulang Al.
Bengkaknya itu terjadi memang karena ada benturan aja.
Berarti nggak ada yang serius ya?
Jadi paling nanti aku resepin obat buat penghilang memarnya ya.
Sama obat penurun panas.
Kalau misalkan nanti Rena demam.
Kamu langsung kasih obatnya.
Kasian banget Rena sampai ketiduran gitu, Al.
Pasti dia capek banget deh.
Capek nangis kali ya.
Ya udah mendingan kamu bawa Rena pulang aja ya.
Biar dia bisa istirahat.
Yaudah saya pamit ya.
Salam buat Anda.
Ini invoice-nya silakan ditandatangan di sebelah sini, Pak.
Sudah lunas semua ya, Pak.
Ya, terima kasih.
Ya, tinggal diambil obatnya di apotek ya, Pak.
Mendingan gue gak usah ajak Rena ketemu Andin.
Melihat kondisi Rena begini, Andin pasti cemas.
Tensinya Andin pasti malah naik nanti.
Lagi pula Rena juga udah kecapean.
Lama banget sih Mas Al sama Rena.
Aku pikir Mas Al sama Reina.
Al sama Rena belum datang sini?
Aku juga udah nungguin dari tadi.
Lama banget gak nyampe-nyampe.
Tapi Mama tadi udah sempat ngeliat mereka sih.
Kamu bener lihat mereka?
Tadi aku sempat ngeliat mereka.
Eh, tapi terus mereka keburu jalan.
Belum datang ke sini.
Tapi mama serius, mama lihat Mas Al sama Rena?
Yang agak aneh memang.
Pas mama lihat itu Rena.
Duduk di kursi roda sih.
Duduk di kursi roda.
Mami juga gak tahu.
Mama lihatnya gitu.
Makanya mama mau nyamperin mereka.
Terus mereka keburu jalan tadi tuh.
ma handphone aku doang ma
aku orangnya tak mas
ya emang sakit sama rina sudah sampai di rumah sakit
Kok nggak langsung ke sini?
Ini Andin saya.
Terus kenapa tadi mama bilang?
Kalau mama tuh ngeliat Rena naik kursi roda.
Astaga, jadi tadi Mama Sarah lihat.
Gue dorong Rena pakai kursi roda.
Kamu jawab dong, Mas.
Kamu jangan bikin aku panik dong.
Saya tuh sama Rena tadi.
Sebenarnya memang udah sampai rumah sakit.
Cuman kan karena perjalanan.
Jadi mungkin renanya kecapean, terus diandung juga kan anginnya kenceng.
Jadinya pas sampai rumah sakit renanya sempat ketiduran.
Makanya saya pinjam kursi roda sama rumah sakit.
Supaya tidurnya nyaman lah.
Terus kamu di mana sekarang?
Ini saya lagi di jalan pulang.
Rena kan ketiduran.
Ya, menurut saya kasihan lah dia kecapean.
Kalau ketemu sama kamu.
Makanya saya bawa pulang biar tidur di rumah.
Terus naik delman lagi.
Enggak. Ini ada Riza kok yang nyetirin.
Tadi kan waktu saya pesan andong.
Nin, ketemu renanya besok aja ya.
Kasian juga kalau dipaksain sekarang.
Renanya kan lagi kecapean juga.
Gak apa-apa ya?
Iya, kasian takutnya nanti dia sakit lagi.
Sampaikan maaf saya terhadap papa dan mamanya.
Karena mereka sudah lama nungguin kamu.
Habis dari rumah nganter Rena, nanti saya langsung balik ke rumah sakit.
Saya nggak mau kamu jadi stres kalau tahu Rena habis kena musibah.
Jadi gini, Pak.
Rena tuh kecapean sampai akhirnya ketiduran.
Makanya sekarang Mas Al harus anterin Rena pulang.
Jadi dia nggak bisa ke sini.
Tapi abis Rena udah pulang, masa langsung ke sini sih.
Ya, yang penting Rena nggak kenapa-napa. Ya.
Udah, kamu tenang.
Aneh, masa udah.
Sampai malah dibawa pulang.
Padahal kan kalau Rena masih tidur, bisa tidur dulu di sofa kamar ini.
Terus kenapa pakai kursi roda ya?
Kenapa Al nggak gendong Rena aja?
Ini sudah sore, ruangan ini mau dikunci. Jahitnya bisa dilanjutkan besok.
Iya ya, saya minta maaf ya, saya kasihkan jahit jadi lupa.
Besok jahitan gue harus selesai.
Terus jadi kamu sudah yakin mau datang bersaksi pada saat sidangnya Iqbal?
Aku akan datang bersaksi.
Karena aku harus pastikan kalau dia mendapatkan hukuman yang layak untuk dia.
Kamu perempuan yang kuat.
Kamu perempuan hebat, Jesse.
Kamu jangan pernah takut ya.
Terima kasih untuk supportnya, Tante. Yes, I'm so proud of you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Antar ke kamar dulu.
nanti aku ceritain
aku akan terkembali
aku akan terkembali
tantang selalu debur bisa
tantang selalu berubah ia
Kenapa sih ada
Rena kenapa?
Terus gimana? Ada yang luka?
Udah dibawa ke dokter?
Tadi udah diperiksa sama Michelle.
Udah ronsen juga.
Alhamdulillah sih hasil ronsennya nggak apa-apa.
Cuma luka biasa, nggak ada patah-patah.
Waktu kejadian itu Nino ngeliat.
nah apa kan
Dia nyalahin aku.
Dia bilang aku lalai katanya.
Aku gak suka sama cara dia.
yang pertama dia modul
tbon kita tuh ketat
Mama ngerti kamu pasti marah sekali.
Semua orang pasti melakukan kesalahan.
Dan satu yang harus kamu ingat.
Kamu gak usah peduliin omongannya si Nino.
Papanya Rena tuh cuman kamu.
Dan itu yang ditahu oleh Rena.
Rena taunya papahnya Rena adalah kamu.